Kasus pembunuhan Bobo Yong, seorang pengusaha mebel yang jasadnya ditemukan bersimbah darah.
Di sebuah gudang penitipan mobil di Jalan Dr. Sutomo, Nganjuk, Jawa Timur, akhirnya terungkap.
Pelakunya ternyata adalah sopir korban berinisial MYS, 29 tahun.
Warga Kelurahan Warujayeng, Kecamatan Tanjung Anom, Nganjuk.
MYS ditangkap di rumahnya pada Sabtu malam.
Dalam rilisnya pada Minggu siang, Kapolres Nganjuk menyebut tersangka tega menghabisi nyawa korban.
Lantaran sakit hati, sebulan tidak digaji dan sering diperlakukan kasar oleh korban.
Korban dibunuh dengan parang yang sudah dipersiapkan oleh tersangka.
Usai membunuh, MIS membawa kabur pickup milik korban dan dijual di kawasan Blitar.
Seharga 14 juta rupiah.
Tak hanya itu, ia juga menguras harta korban berupa uang, laptop maupun handphone.
Atas perbuatannya, MYS dijerat pasal pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman seumur hidup.
Hasil pemeriksaan sementara motif pelaku yaitu adanya rasa sakit hati.
Ingin balas dendam karena perlakuan dari korban yang sering memarah-marahi korban.
Kemudian sering menyuruh korban bekerja sampai larut malam.
Kemudian seperti membayar gaji dan sejenisnya itu tidak dipenuhi oleh korban.
Sebelumnya, jenazah Boboyong, 35 tahun, seorang pengusaha mebel, ditemukan pada Sabtu pagi.
Di gudang penitipan mobil di Jalan Dr. Sutomo, Kelurahan Payaman, Nganjuk, Jawa Timur.
Jasad korban ditemukan oleh warga dalam kondisi bersimbah darah.
Dengan luka bacokan di bagian kepala, perut, dan juga tangan.
Agung Wibowo, Nganjuk, Jawa Timur.